Lantas seperti apa gambaran investasi di dalam negeri?
Benarkah ini catatan nilai investasi terbesar sepanjang masa?
Panen investasi, saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu dari data ini. Ini adalah realisasi investasi.
Kita lihat untuk semester pertama ternyata kita panen investasi.
Banyak ternyata yang mau berinvestasi di Indonesia.
Dan ini berita baik sesungguhnya.
Di tengah perlambatan ekonomi global, kemudian gejolak pasar finansial pasca Brexit.
Misalnya sebagai sentimen.
Tapi ternyata kita mampu membuat dunia ataupun investor masih masuk ke dalam negeri.
Kita bandingkan angkanya.
Pada tahun 2015 investasi yang bisa kita kumpulkan Rp259,7 triliun.
Dan angka ini ternyata mengalami peningkatan sangat signifikan pada periode yang sama tahun ini.
Semester pertama 2016 kita mencapai Rp298,1 triliun.
Dan angka ini menunjukkan.
Indonesia masih dilirik oleh investor.
Indonesia masih menarik, masih ada harapan, ada potensi potensi besar di sana.
Dan mereka masih melihat proyeksi yang cukup baik dari Indonesia.
Beberapa memang sangat mempengaruhi.
Kita lihat, sebelum saya ke sana, kita ke sini dulu.
Bagaimana, siapa sih sebenarnya investasi yang begitu besar di Rp298,1 triliun?
Siapa yang paling rajin berinvestasi di Indonesia?
Masih asing memang.
Artinya sebenarnya ada nilai positif ya tergantung persepsi.
Artinya lagi bahwa di pasar internasional kita masih sangat dilirik.
Fundamental ekonomi Indonesia masih cukup baik.
Dan kemudian kalau bila kita melihat bahwa asing masih mendominasi investasi.
Beberapa hal memang sangat mempengaruhi.
Kita lihat beberapa yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Seperti paket kebijakan ekonomi.
Ada 12 digit yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Kita lihat juga ada potensi ya.
Ada potensi repatriasi dari tax amnesty.
Itu juga cukup positif.
Dan kita lihat bagaimana kebijakan moneter.
Juga tampaknya sekarang mulai diperlonggar.
Tentunya berdasarkan data-data ekonomi dalam negeri.
Dan kita lihat beberapa kombinasi hal ini memberikan euforia yang cukup besar.
Investasi pun tidak mau ketinggalan.
Masih masuk lagi ke dalam negeri dana-dana tersebut.
Ini adalah tren realisasi investasi.
Ini yang kemudian disebut oleh sejumlah orang.
Bahwa ini merupakan rekor.
Karena angkanya adalah.
Kita belum lagi ke belakang.
Tapi ini tertinggi sepanjang sejarah.
Kita lihat angkanya ada di 151,6 triliun rupiah.
Dan angka pada kuartal 2 2016 menjadi the highest all time high.
Tapi ini memang secara kuartalan.
Dan ini menunjukkan.
Sangat positif sebenarnya.
Ataupun fundamental ekonomi Indonesia.
Terbukti ini menjadi refleksi.
Masuk ke investasi dan dalam negeri.
Ataupun juga investor dalam negeri.
Masih juga percaya diri untuk menanamkan modal mereka.
Kemudian diputar sehingga mereka bisa mendapatkan return.
Kita masih mencapai rekor.
Dan selanjutnya saya bawa Anda ke sini.
Dari rekor investasi tersebut saya ingin tahu.
Ke mana sebenarnya uang mengalir?
Untuk baik asing maupun domestik.
Ke sektor mana yang paling banyak bergerak.
Dari uang-uang yang masuk ratusan triliun rupiah tersebut.
Kita lihat bersama.
Yang paling banyak itu ternyata ada di industri transportasi.
Lalu kemudian diikuti oleh industri non logam.
Miliar dolar Amerika, cukup positif.
Kemudian industri makanan.
Ternyata kuliner Indonesia.
Masih sangat digemari oleh para investor dalam negeri.
dengan tujuh tujuh miliar dolar amerika

Sederhananya banyak yang mulai buka restoran mungkin.
Ataupun sekarang sudah ada food truck ya.
Itu juga mungkin diperhitungkan oleh BKPM.
Dan tidak hanya itu.
Saya ingin menambahkan satu lagi.
Mungkin saya terlupa.
Bahwa ada sebuah konsistensi pemerintah.
Untuk memberikan kemudahan investasi.
Pelayanan terpadu satu pintu PTSP.
Di mana Anda bisa dipermudah.
Apabila ingin berinvestasi.
Hanya membutuhkan waktu tiga.

Tidak lagi birokrasi yang panjang ribet.
Itu sudah selesai.
Sudah tidak ada lagi.
Hanya butuh waktu 3 hari.
Anda bisa ke PTSP.
Dan Anda bisa buka usaha.
Sesederhana itu sesungguhnya.
Namun Anda lihat efeknya.
Sangat besar di sini.
Kita belum berbicara mengenai tax amnesty.
Karena ini belum diimplementasikan.
Dalam paruh pertama 2016.
Tapi untuk kebijakan ekonomi.
Paket kebijakan ekonomi.
Kemudian kita lihat tentang PTSP salah satunya.
Itu sudah terasa dan mulai terefleksi.
Pada 6 bulan awal tahun ini.
Lalu kita ke asing.
Kalau asing, ke mana sih mereka paling banyak?
Menggelontorkan dana investasinya ternyata.

Dan kemudian diikuti oleh industri tambang.

Dan industri farmasi 500.

Untuk industri farmasi.
Industri farmasi Indonesia masih impor.
Bisa jadi itu masuk ke sana.
Dan kita lihat industri elektronik juga.
Itu masuk ke sana.
Kemudian industri tambang pasti padat modal.
Investasinya sangat besar.
Maka kita lihat catatannya industri tambang.
Dan tidak hanya itu.
Anda lihat mungkin Anda masih ingat yang disebut.
Dan menjadi salah satu syarat.
Apabila ingin dibuka keran ekspornya.
Untuk bahan bakar ataupun minerba smelter.
Asing sudah masuk ke sana.
Konsistensi asing kita akan.
Tunggu karena ini merefleksikan.
Bagaimana uang-uang tersebut masuk ke dalam negeri.
Saya akan bawa Anda ke sini.
Negara yang paling rajin investasi di Indonesia.
Masuk dari Singapura.
Dan kita lihat itu senilai 4,9 miliar dolar Amerika.
Dan Anda lihat Singapura.
Tapi kenapa dia menjadi nomor satu?
Yang paling rajin investasi di Indonesia.
Ya, kita tahu di Singapura.
Ada banyak sekali perusahaan multinasional.
Ada korporasi multinasional.
Yang memiliki headquarters di sana.
Jadi mereka tercatat dari Singapura.
Padahal belum tentu juga dari Singapura. Gitu.
Selanjutnya kita lihat adalah dari oke.
Jepang masih cukup signifikan.
Dengan 2,9 miliar dolar Amerika.
Selanjutnya yang menarik adalah ini.
Yang akan saya jelaskan.
Oke, jadi Hong Kong ataupun Tiongkok.
Kali ini masuk menjadi posisi ketiga.
Negara paling rajin berinvestasi di Indonesia.
Dengan 1,1 miliar dolar Amerika.
Senangnya saya ternyata.
Untuk Tiongkok sendiri.
Kita tidak berhenti di komitmen investasi.
Paling males sebenarnya.
Kalau bicara komitmen investasi.
Tapi kemudian tidak ada realisasinya.
Tapi dalam realisasi investasi semester pertama.
Membuktikan bahwa ternyata.
Mereka sudah memasukkan 1,1 miliar dolar Amerika ke dalam negeri.
Lalu kita lihat selanjutnya.
Adalah Tiongkok sendiri.
Dengan 1 miliar dolar Amerika.
Kemudian adalah Belanda.
Dengan 0,6 miliar dolar Amerika.
Jadi ini negara-negara yang rajin banget.
Gelontorin uangnya masuk ke dalam negeri.
Tentunya ya pastilah dengan tujuan bisnis.
Dan Tiongkok saat ini sudah masuk 10 besar.
Jadi tidak hanya hingar-bingar ya.
Akan membantu negara emerging market.
Dan lain sebagainya sudah terrealisasi.
Lalu saya ingin melihat wilayah.
Mana di Indonesia yang paling banyak guyuran investasi?
Melihat data ini sederhana saja.
Selintas saja Anda masih melihat angka ini.
Masih tersentralisasi di Jawa dan Bali.
Sebenarnya saya juga masih sedikit menyayangkan.
Mengapa setelah puluhan tahun merdeka?
Kita masih saja berkutat di Jawa dan Bali.
Benar memang bahwa yang lain.
Wilayah lain terlalu lambat.
Ataupun memang saya tidak tahu apa.
Disengaja diperlambat pada pemerintahan-pemerintahan sebelumnya.
Ini menjadi salah satu bidikan.
Ataupun juga sasaran ketika orang berinvestasi.
Karena memang di Jawa pula.
Mayoritas penduduk total populasi Indonesia ada di sini.
Maka tidak heran mereka akhirnya membidik Jawa dan Bali.
Dan pertumbuhan ekonomi nasional.
Mayoritas disumbangkan dari sini.
Masih masuk di Jawa dan Bali.
Termasuk Jakarta misalnya.
Maka tidak heran kawasan industri masih tumbuh di sini.
Dan kemudian Nusa Tenggara.
Tapi tidak begitu buruk ya untuk Sulawesi dan Nusa Tenggara.
Sudah agak tumbuh lah.
1 sampai 2%, tapi paling tidak ini cukup baik.
Saya melihat ada misalnya potensi smelter yang akan dibangun di beberapa titik ini.
Mulai sedikit bergeser dan itu cukup baik.
Saya berharap pemerataan ekonomi.
Pemerataan uang-uang investasi itu juga masuk ke wilayah timur Indonesia.
Sehingga semua pertumbuhan ekonomi.
Mesin ekonomi nasional bisa berputar dengan lebih merata.
Dan tentunya dirasakan oleh semua masyarakat Indonesia.
Lalu kita lihat ini adalah.
Ini yang menjadi salah satu pekerjaan rumah pemerintah.
Saya bicara rekor, saya bicara data.
Rekor memang kita, tertinggi kita memang pada saat ini, pada kuartal ini.
Tapi angka ini menunjukkan bahwa serapan tenaga kerja.
Belum tentu berjalan beriringan.
Untuk kuartal kedua 2015.
Dibandingkan kuartal kedua 2016.
Oke, saya belum ke situ.
Angkanya mengalami penurunan dari 370 ribu menjadi 354 ribuan tenaga kerja.
Yang menjadi pertanyaan kemudian.
Tadi kita bicara data dan angkanya rekor.
Tapi mengapa tenaga kerjanya mengalami koreksi ataupun penurunan minus?
Sederhana jawabannya, artinya padat modal.
Bukan padat karya.
Uang yang masuk ke dalam negeri.
Dan itu yang menjadi pekerjaan rumah pemerintah.
Pemerintah harus menggenjot lagi.
Agar investasi yang masuk itu bisa ke sektor padat karya.
Sehingga itu bisa menjawab pekerjaan rumah ini.
Hanya itu saja.
Lalu kita lihat untuk kuartal pertama ke kuartal kedua.
Peningkatannya cukup signifikan.
tiga ratus dua puluh tujuh ribu menjadi tiga ratus lima puluh empat ribu
Tapi secara tahunan.
Ini mengalami penurunan.
Dan beberapa teori menunjukkan.
Untuk struktur ekonomi Indonesia.
Memang kita pada kuartal pertama.
Dan itu memang mengancam tenaga kerja.
Secara teori dari Asian Development Bank.
Hampir tidak mungkin menciptakan lapangan kerja.
Itulah yang akan menjadi pekerjaan rumah pemerintah.
Investasi harusnya berjalan beriringan.
Dengan serapan tenaga kerja.